Badan Pemeriksa Keuangan atau BPK mengumumkan 33 laporan hasil pemeriksaan dengan tujuan tertentu atau DTT.
BPK menemukan kerugian negara dari PT Freeport Indonesia pada 2013 hingga 2015.
Dilansir Detik Finance, BPK menemukan PT FI masih menggunakan tarif pada kontrak karya atau KK lama.
Dan tidak sesuai dengan PP nomor 9 tahun 2000.
Yakni terdapat tarif iuran tetap dan royalti tambahan.
BPK juga menemukan hilangnya potensi penerimaan negara bukan pajak atau PNBP periode 2009 hingga 2000.
Yakni sebesar 445,96 juta dolar atau sekitar 5,97 triliun rupiah.
Selain itu ada biaya concentrate handling yang dikeluarkan PT FI yang mengurangi royalti ke pemerintah.
Akibatnya pada 2013 sampai 2015.
Kekurangan penerimaan royalti oleh pemerintah 181,45 ribu dolar Amerika Serikat.
Atau sekitar 2,43 miliar rupiah.
Dan bila ditotal, kerugian negara mencapai 5,99 triliun rupiah.